Inilah detik-detik saat Gunung Semeru meluncurkan guguran lava pijar.
Guguran lava pijar terpantau kamera CCTV milik petugas pada Senin dini hari.
Dari rekaman CCTV terlihat, Gunung Semeru melontarkan guguran lava pijar ke sisi tenggara.
Atau mengarah ke Besuk Kobokan sejauh 1,5 km.
Guguran lava pijar teramati terjadi 3 kali.
Berdasarkan laporan periodik Pos Pengamatan Gunung Api Semeru.
Periode 10 Juli 2023 pukul 00 hingga 6 waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru terpantau mengalami 33 kali letusan, 16 kali guguran, 2 kali hembusan, dan 13 kali tremor harmonik.
Hingga kini status Gunung Semeru masih level 3 atau siaga.
Terjadi diawali dengan beberapa kali letusan asap.
Yang berwarna kecoklatan.
Kemudian memang terpantau 3 kali terjadi guguran lava pijar.
Itu tinggi kolom abunya antara 500 sampai 700 meter.
Kemudian jarak luncurnya antara 500 sampai 1.500 meter.
Jadi karena malam dia.
Petugas tetap mengimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas apa pun di radius 13 km dari puncak Gunung Semeru.
Dari sepadan sungai hingga 17 km di sepanjang aliran lahar.
Masyarakat juga diimbau mewaspadai potensi awan panas dan banjir lahar dingin. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa.